Kamu sama Andin kan baru baikan.
Dan menurut mama.
Kesalahpahaman kalian tuh.
Kurang saling terbuka.
Kenapa kamu gak ngaku aja sama Andin?
Enggak untuk saat ini ya, Ma.
Kamu megang-megang aku ya, Mas?
Mas Reno kok gak ada?
Ya saya juga tidur.
Mau ke mana sih, Mas?
Cari Reina lah.
ya aku juga mau nyari reina
Kamu tuh sengaja deket-deket saya.
Deket-deket gimana sih, Mas?
Orang kita aja sekamar bareng.
Ini barusan.
Kenapa?
Saya mau keluar ya.
Serba salah aku tuh sama kamu ya, Mas.
Aku di kemarin di kamar sana aja.
Kamu nyariin aku terus.
Sekarang aku udah pindah dari sini.
Aku dimarahin terus.
Gak usah drama.
Mama sama papa udah bangun.
Itu kan dapur.
Sarapannya udah di mari.
Dong. Kayaknya boboknya ini terlalu nyenyak ya.
Sampai bingung loh di mana mejanya, di sini apa di dapur.
Aladin on the way ini.
Aladin on the way apa sih?
Ya begitu dah. Iya.
Ini loh ya semuanya udah, ayo.
Sarapannya sayang yuk.
Terus aja lu deg degan Al tiap deket Andin.
Kamu sama Andin kan baru baikan.
Dan menurut mama, kesalahpahaman kalian tuh it's because lack of communication.
Kurang saling terbuka.
Enggak untuk saat ini ya, Ma.
Kalau Andin sampai dengar dari orang lain, itu akan menyakitkan dia lagi.
Ma, Andin itu benci banget sama Roy.
Tapi Mama yakin dia punya rasa maaf yang sangat besar.
Iya, aku tahu, Ma.
Tapi nggak sekarang ya.
Kasih aku waktu.
Tapi saran mama.
Rumah tangga itu jangan dipenuhi dengan kebohongan dan rahasia.
It's not good. Gak baik untuk pernikahan kalian.
Harus saling jujur.
Nanti aku nyusul. Oke. Halo, Ren.
Anggotanya untuk menangkap.
Berarti semalam habis dari sini dia langsung kabur.
Saya nggak mau tahu ya.
Kamu cari Elsa sampai dapat.
Saya nggak mau sampai dia melarikan diri keluar kota atau keluar negeri.
Kamu cari info ke Mama Sarah.
Saya yakin dia pasti tahu Elsa ada di mana.
Saya akan kejar kamu.
Sampai ke ujung dunia sekalipun.
Saya pasti temuin kamu.
Dan kamu akan mempertanggungjawabkan perbuatan kamu.
Kamu udah ada kabar dari Elsa?
Belum, Pa.
Kamu serius nggak tahu dia di mana?
Dia nggak telepon kamu sama sekali apa?
Aku juga lagi nunggu kabar dari Elsa.
Kok tumben dia nggak nelfon sama sekali?
Dia pasti menyembunyikan diri.
Dia pasti kabur nih, Ma.
Harusnya dia nggak begini.
Kalau dia begini.
Dia akan bikin susah dirinya sendiri, Ma.
Kamu gak mau.
Kamu coba ajak dia ngobrol baik-baik.
Al mau cabut tuntutannya ke Elsa.
Bukan begini cara kita menolong Elsa, Ma.
Justru dia harus menyerahkan diri.
Supaya dia mempertanggungjawabkan perbuatannya dia, Ma.
Kamu tega, Pak?
Kalau sampai anak kita.
Ditangkap polisi terus masuk penjara.
Coba kamu pikirin dulu baik-baik.
Aku mau belanja dulu.
bu panti tadi udah minta
Bu Panti tadi udah minta.
Antar Rena lagi ke sana.
sekarang sebentar kita ngobrolin ya
Rena lagi mandi, Mas.
Renanya udah.
Ya ampun.
Mama cantik banget sih.
Lagi mau nganterin kamu ke panti.
Gak mau, aku maunya di sini.
Papa udah janji sama ibu panti.
Saya dengerin mama dulu ya.
Juga maunya Rena ada di sini.
Tapi Rena harus balik ke panti.
Aku maunya di sini.